CNN Indonesia Prime khusus bagi Anda penggemar sepak bola.
Sukses Chelsea menahan imbang Tottenham Hotspur dini hari tadi ternyata disambut gembira oleh supporter Leicester City.
Karena Leicester City menjadi tim pertama yang menjadi juara baru Liga Inggris.
Supporter Leicester merayakan kegembiraan setelah peluit panjang pertandingan antara Chelsea dan Tottenham Hotspur ditiup.
Leicester City menjadi juara baru Liga Inggris sejak Nottingham Forest di musim 19.
Iya, kita lihat ini begitu meriah ya perayaannya.
Dari 36 laga, Leicester City ternyata hanya kalah 3 kali, 2 dari Arsenal dan sekali lagi dari Liverpool. Nah,
Pada pertandingan dini hari tadi, Chelsea dan Tottenham kita lihat tampil berimbang 2-2.
Dan Tottenham dipastikan akan tersingkir dari persaingan gelar juara.
Poin Leicester terpaut 7 angka dari peringkat 2 Spurs.